Dalam rangka memperkuat tata kelola perusahaan dalam masa transisi,
Pamjaya menjalin kerjasama dengan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan Provinsi DKI Jakarta.
Terutama Pamjaya Syamsul Bahri mengatakan,
Kerjasama dengan BPKP ini penting sebagai pendampingan pada masa transisi.
Menjelang masa pelayanan langsung PAM Jaya pada 1 Februari 2023 mendatang.
Untuk memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Untuk meningkatkan pengembangan dan penguatan tata kelola perusahaan yang baik.
Manajemen risiko dan ketaatan kepada peraturan perundang-undangan.
Pamjaya melakukan kerjasama dengan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan Provinsi DKI Jakarta.
Nota kesepahaman kedua pihak ditandatangani pada Selasa 5 Juli.
Kerjasama ini dilakukan sebagai pendampingan pada masa transisi.
Khususnya dari sisi tata kelola keuangan Pamjaya.
Sebelum mengambil alih penuh sistem air bersih Jakarta pada 1 Februari 2000.
Direktur Utama Pamjaya Syamsul Bahri berharap kolaborasi ini dapat meningkatkan kualitas pelayanan.
Mulai dari prosedur, produk, sarana prasarana, hingga sumber daya manusia.
BPKP sebagai APIP ya, itu akan mendampingi.
Pamjaya terhadap beberapa hal.
Tadi yang disampaikan kan yang pertama itu untuk mendampingi fase transisi nih.
Kan udah teman-teman tahu semua kan, PAM 25 tahun jadi pengawas.
Nanti tanggal 1 Februari 2023 jadi operator.
Nah, proses transisi dan pengakhiran kontrak kerjasama 25 tahun ini.
Kita butuh tuh pendampingan dari BPKP ya, terutama di aspek due diligence.
Kemudian juga nanti apakah ada dispute dari pengakhiran perjanjian tersebut dan lain sebagainya.
Termasuk yang paling penting itu untuk ke depan.
Pamjaya akan mengelola langsung keuangan.
Yang didapatkan dari masyarakat ya.
Nah, itu perlu penguatan di sisi tata kelola.
Jadi governance, risk management, and compliance itu penting buat PAM.
Maka dari itu perlu ada MOU hari ini untuk pendampingan dari BPKP.
Sementara itu, Kepala Perwakilan BPKP Provinsi DKI Jakarta Samono.
Mengatakan kerjasama ini dapat meningkatkan daya ungkit bagi Pamjaya.
2023.
Kami dengan Pamjaya.
Secara rutin sudah kerjasama.
Dan khusus untuk transisi ini.
Kami bersama-sama Pamjaya.
Ini nanti akan menandatangani MOU.
Yaitu terkait dengan penguatan tata kelola.
Termasuk manajemen risiko ya.
Dan pengendalian intern atau GRC seperti itu.
Yang harapannya tentu saja.
Dengan penerapan.
RC yang lebih mapan.
Itu bisa memberikan daya ungkit.
Sehingga Pamjaya secara berkelanjutan bisa memenuhi target-target pelayanan air bersih.
Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mewujudkan target tersebut.
Pamjaya juga telah menyusun peta jalan untuk pengambil alihan.
Baik transisi aset maupun transisi sumber daya manusia.